Timnas U19 Indonesia akan menghadapi Tiongkok dalam ajang PSSI Anniversary U19 Turnamen di Stadion Pakansari, Cibinong, Bogor, Jawa Barat, Selasa malam.
Bagi Timnas U19, turnamen ini menjadi persiapan untuk menghadapi Piala AFC yang akan digelar di Jakarta mulai 18 Oktober hingga 4 November mendatang.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Stadion Pakansari Cibinong Bogor, Jawa Barat. Tika.
Seperti apa situasi terkini di sana dan bagaimana persiapannya untuk ajang malam ini?
Selamat sore Eva, ratusan penonton di Stadion Pakansari sudah mulai memasuki area tribun sejak pukul 4.30 sore tadi.
Meskipun tampak tidak terlalu ramai begitu, tetapi antusiasme para penonton tetap terlihat dengan atribut-atribut merah putih yang ia kenakan.
Bahkan dengan menggunakan aksesoris-aksesoris yang menunjukkan.
Nasionalisme mereka, karena sepak bola seperti yang mereka setujui dan sepakati adalah alat pemersatu.
Dan sore hari ini atau malam hari ini sekitar pukul 18.30, Indonesia U19 yang dilatih oleh Indra Sjafri akan bertanding di laga terakhir Anniversary Cup melawan Tiongkok.
Dan pertandingan malam hari nanti akan menjadi pertandingan yang cukup penting karena ini merupakan pertandingan yang terakhir.
Jika menang tentu Indonesia akan menjadi juara dari turnamen segitiga ini yang juga merupakan ajang uji coba.
Untuk Indonesia yang akan berlaga di ajang Piala Asia 18 Oktober mendatang.
Kalau kita bicara soal bagaimana formasi yang akan diturunkan oleh Indra Safri, tampaknya formasi 4-3-3 masih akan menjadi andalan.
Dan Raffi Mursalim tetap akan menjadi ujung tombak atau target man yang ditopang oleh Feby dan juga Sadil Ramdhani di sisi sayap kiri dan juga di sayap kanan.
Menarik untuk dilihat bagaimana sepak terjang tim nasional U19 pada pertandingan malam hari nanti, mengingat
Lawan yang akan dihadapi bukanlah lawan yang mudah.
Tiongkok merupakan salah satu kekuatan sepak bola di Asia yang cukup disegani.
Dan mereka melaju ke Piala Asia 2018 dengan status sebagai juara di fase kualifikasi setelah mengalahkan tiga negara dari Asia Tenggara, yaitu Filipina, Myanmar, dan juga Kamboja.
Tiongkok juga di laga sebelumnya memenangkan pertandingan melawan Thailand dengan skor 3-1, sementara Indonesia berakhir dengan skor imbang 2-2 saat melawan Thailand kemarin. Eva.
Baiklah, Mahardika Utama melaporkan langsung dari Stadion Pakansari, Cibinong, Bogor, Jawa Barat. Terima kasih.